Bulan dinyatakan hilang ditelan ombak pantai Palabuhan Ratu.
Seorang wanita di Sukabumi kembali dalam kondisi linglung dengan tubuh penuh pasir.
Kembalinya wanita yang sebelumnya sempat dinyatakan meninggal ini pun
Menyedot perhatian Basarnas yang saat itu melakukan pencarian.
Senin pagi, tim dari Pos Basarnas Sukabumi mendatangi kediaman Nining,
Tahun warga desa Gunung Gede Pangrango, Kecamatan Kadudampit, Kabupaten Sukabumi.
Nining sebelumnya yang dinyatakan tenggelam saat mandi di Pantai Citepus, Palabuhan Ratu,
Pada Januari 2017 ketika berwisata bersama keluarga dan tetangga.
Seminggu melakukan pencarian, tim SAR gabungan Pos Basarnas Sukabumi menemukan jasad perempuan.
Yang terbawa arus pantai tepat di belakang kantor Mapolsek Cisolok.
Jenazah tersebut kemudian dibawa ke rumah sakit untuk diidentifikasi.
Keluarga yang melakukan pemeriksaan terhadap jenazah tidak mengakui bahwa jasad yang sudah tak berbentuk tersebut adalah Nining.
Tak ada tanda-tanda yang menyerupai Nining hingga akhirnya jasad diserahkan ke Rumah Sakit Umum Daerah Palabuhan Ratu untuk dimakamkan.
Dengan cuaca, dari situ kita evaluasi bersama SAR gabungan bahwa memang ini adalah korban yang 7 hari kita cari.
Karena kondisi si korban ini, si jasad ini kita temukan, kondisinya memang kita perkirakan sudah 7 hari karena sudah tidak berbentuk.
Hasil kita ngobrol lagi sampai keluarga, sampai fase visum.
Kita ngobrol sama pihak keluarga dan pihak keluarga tidak yakin dengan hasil pengecekan visumnya itu.
Penemuan Nining sendiri bermula dari mimpi salah satu keluarga.
Di mana Nining minta dijemput oleh keluarga di pantai tempat di mana dirinya menghilang ditelan ombak.
Keluarga yang penasaran akhir datang ke Pelabuhan Ratu dan menemukan Nining sedang duduk di tepi pantai dengan baju basah dan penuh pasir di seluruh tubuh.
Nining kemudian.
Langsung dibawa pulang oleh keluarga.
Kondisi Nining yang masih syok dan belum bisa diajak berbicara.
Akhirnya membuat kepolisian membawa Nining ke rumah sakit untuk menjalani perawatan.
Di pantai ya, maksudnya dalam keadaan terbaring.
Jadi posisi dia itu membelakangin laut.
Iya. Dalam keadaan basah kuyup, terus kepalanya, rambutnya penuh pasir.
Terus sekarang beliau kembali, perasaan keluarga seperti apa?
Ya, senang sih.
Walaupun keadaan ini maksudnya percaya nggak percaya sih.
Maksudnya yakin nggak yakin, tapi kalau lihat keadaannya begini ya yakin.
Sementara itu, pihak RSUD R. Syamsudin Kota Sukabumi yang melakukan observasi berdasarkan pemeriksaan organ sementara.
Tidak menemukan adanya tanda-tanda Nining pernah menjadi korban tenggelam.
Namun untuk lebih memastikan,
Pihak medis akan merujuk ke dokter bagian dalam agar mendapatkan hasil pemeriksaan lebih detail. Sehat, Bu Nining?
Hasil pemeriksaan dokter jaga di Rumah Sakit Syamsudin.
Di desa kita temukan bahwa pasien ternyata dari hasil anamnesis.
Pasiennya katanya nggak mau makan katanya gitu.
Jadi pasiennya udah lemas gitu ya.
Hasil pemeriksaan hari ini menurut dokter jaga yang di gawat darurat RSUD Syamsudin S.
Dinyatakan bahwa pasien ini menderita low intake namanya.
Dan kekurangan makan.
Terus juga disertai dengan agak darahnya agak naik, ya jadi hipertensi.
Kembalinya Nining setelah hilang selama hampir 1,5 tahun ini.
Terus meluas di kalangan masyarakat.
Dan membuat warga berbondong-bondong untuk mendatangi rumah Nining.
Senyum jadi ngetiknya gampang. Percaya nggak percaya sih.
Percaya nggak percaya.
percaya nggak percaya
Tapi kalau misalkan memang itu terjadi, Ibu percaya?
Ya itu mah Allah aja.
itu allah hanya
Tapi kalau misalkan udah tenggelam, mungkin pulang.
Enggak.
Nggak mungkin lah ya.
Kalau secara logika sih nggak mungkin, Bu ya.
Percaya nggak percaya gitu.
Yang bikin percaya apa? Percaya ya, udah tahu datang lagi. Tapi gimana ya kalau katanya tenggelam, jadi apa yang percaya percaya gitu. Percaya.
Nggak percaya, Bu, ya.
Karena penasaran mau lihat.

percaya nggak percaya bu ya
makanya penasaran mau lihat sini